Sementara itu, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengungkapkan
Pemerintah akan segera meluncurkan subsidi ongkos kirim sebagai insentif pengganti larangan mudik.
Insentif diharapkan dapat memberikan kemudahan bagi pelaku UMKM.
Karena di sejumlah daerah produk ekonomi kreatif harganya lebih murah dibanding ongkos kirimnya.
Mudah-mudahan segera bisa kita luncurkan.
Saya baru saja berkoordinasi dengan Bapak Menteri Perindustrian dan Perdagangan.
Baru saja kami menyelesaikan ratas agar ada insentif yang pemerintah bisa berikan.
Terutama juga mengenai kemudahan ongkir atau ongkos kirim ke kampung halaman masing-masing.
Adalah harapan kami bahwa ongkir yang selama ini menjadi beban bagi para pelaku UMKM.
Bisa diberikan insentif bantuan.
Nah, ini sekarang lagi difinalisasi oleh Bapak Menteri Perindustrian.